Dan kembali mari kita ikuti konferensi pers tentang penemuan bom aktif di Tangerang Selatan langsung dari kawasan Mabes Polri. Duta Besar Myanmar pada tahun berapa itu? Tahun 2000 berapa itu? Avi itu yang Helmi itu Pak, alias Helmi. Kenapa? Avi itu yang alias Helmi. Beda. Ovi, bukan Avi, Ovi. Ya. Kenapa? Bom Kedubes Myanmar tahun 2013 ya. Kemudian terkait dengan mereka-mereka itu tadi saya sampaikan bahwasanya ada beberapa tersangka yang sudah terduga yang sudah teridentifikasi, misalnya si tadi Omen sudah kami sampaikan kan, mantan napi pembunuhan yang direkrut oleh pelaku teroris.
JAD, Jamaah Ansharut Daulah. Ada koordinasi dengan badan lain JAD, afiliasi ke ISIS gitu ya? Ya, tadi kan sudah disampaikan kan. Ini kan jaringan Bekasi dikembangkan kan, berarti benang merahnya ke sana.
Itu salah satu apa yang disampaikan oleh Khairul Naim terkait dengan pembentukan sel-sel kecil.
Ya ini kita sudah buktikan ya, dan sudah buktikan di Bekasi kita ketemukan bom, di Solo kita ketemukan bom, di Tangerang.
Ini kan sel-sel kecilnya ini.
Ya pokoknya ini kan tim lapangan terus bekerja kan.
Semenjak dari kasus.
Kan mengembang terus ini.
Ya, tidak menutup kemungkinan bisa berkembang kepada tersangka-tersangka yang lain.
Kalau kemarin yang terakhir sampai tanggal 18 sudah 14 terduga pelaku yang ditangkap, ini kan tambah lagi ini ada.
Begitu. Pak, targetnya kantor polisi di mana, Pak?
Yang tadi disampaikan Pak Karo bahwasanya mereka akan menargetkan melakukan penyerangan terhadap petugas kepolisian dengan melakukan penusukan.
Kemudian nanti kalau sudah berkumpul.
Masyarakat banyak, termasuk polisi banyak, nanti baru dilakukan peledakan bom bunuh diri.
Tapi tetap ini nanti akan didalami.
Ya, diamankan oleh Densus 88 lah, dikembangkan.
Ada yang lain?
Ya kan tadi sudah di TKP kan masih dijinakkan oleh Densus.
Ini masih proses ini, Mbak, masih proses.
Kenapa? Ini kan lagi proses ini. Emang.

Kita tunggu kan proses itu semua. Apa? Kenapa?
Ya, asik. Cukup sementara.
Ya nanti lah kalau.
Sudah olah TKP selesai, nanti kita kabari bagaimana bomnya, jenis berapa.
ini kan lagi proses ini
belum datang proses itu kan baru sudah dua belas
belum memangnya gampang ngurusin bop gampang
ya kita tunggu aja
kan proses itu semua
sebenarnya selesai tadi belum kedua
cukup sementara ya nanti lah kalau sudah latar kapas selesai nanti kita kabari bagaimana bomnya jenis berapa jenisnya apa aja